Pasca bentrok supporter Persegres Gresik dengan supporter PSTNI minggu kemarin, polisi langsung melakukan olah TKP.
Dalam bentrokan ini, seorang supporter Ultrasmania menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Ibnu Sina, Gresik.
Orang terluka akibat bentrokan tersebut.
Dengan masih menggunakan atribut Ultrasmania, Rizal Syamsuddin, salah satu pendukung Laskar Jaka Samudra,
Kini menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Pandangan mata kanan Rizal mengalami kabur setelah terkena lemparan batu dari supporter PSTNI.
Rizal merupakan korban bentrok saat PSTNI melawan Persegres Gresik akhir pekan lalu.
Saat itu supporter Ultrasmania hendak melepas tali spanduk raksasa berisi dukungan kepada PSTNI yang dipasang di sektor 5 dan 6.
Namun tiba-tiba terjadi lemparan batu yang dilakukan oleh supporter PSTNI yang didominasi tentara muda.
Tidak hanya lemparan batu maupun benda tumpul lainnya, namun supporter PSTNI juga memukul dan menendang supporter yang lari ke tengah lapangan untuk menyelamatkan diri dari lemparan.
Rebutan tempatnya spanduk, Pak. Itu terus ada anak ultras yang mau ambil spanduk ultras mau pindah, Pak. Baru sama sepatunya TNI lempari aqua, Pak.
Selain Rizal, Syaiful Anam juga mengalami luka di bagian mata kiri dan kepala bocor akibat diinjak-injak.
Dipukul dan ditendang supporter.
PSTNI yang mengejarnya hingga ke tengah lapangan.
Sementara itu, pasca kerusuhan, petugas Polres Gresik menggelar olah TKP di Stadion Petrokimia Gresik sekitar lebih dari 1 jam.
Petugas mengamankan sejumlah barang bukti seperti tali, batu, paving, tiang bendera panpel, dan spanduk raksasa.
Akibat kerusuhan ini 55 supporter Persegres Gresik terluka.